Dihadirkan oleh Bawaslu. Memang ini suatu perkembangan baru ya, Bawaslu sebagai pemberi keterangan tapi menghadirkan saksi.
Ini perkembangan baru dalam praktek hukum acara konstitusi, ya, tapi kita terima sebagai sesuatu yang bagus.
Beberapa hal nanti akan disampaikan secara bergantian.
Kami berikan kesempatan pertama kepada Bang Todung dulu, silakan.
Saya tadi siang tidak sempat doorstop ya. Jadi mungkin saya akan mulai lebih dulu dengan apa yang terjadi pada sidang sebelum break ya siang tadi.
Nah, saudara-saudara, pada sidang pagi tadi kita mendengarkan ahli dan saksi dari pihak KPU.
Hanya pada persoalan Sirekap yang kontroversial itu.
Nah, kita sangat-sangat ya, bingung melihat begitu banyak persoalan yang dihadapi.
Dan begitu banyak ya perbedaan-perbedaan tafsir dan cara pandang dalam melihat Sirekap.
Kita tahu bahwa pemeriksaan itu dilakukan secara berjenjang.
Tapi Sirekap yang juga.
Dan ditampilkan oleh KPU itu telah membius publik.
Membius opini bahwa tidak ada yang salah dengan Sirekap.
Bahwa perolehan suara itu adalah seperti yang kita lihat pada pengumuman yang mereka buat.
Padahal kami mendengarai banyak sekali masalah dengan Sirekap ini.
Dan banyak sekali persoalan dengan.
Kecurigaan kita terhadap fraud yang terjadi pada.
Nah, dari saksi dan ahli yang tampil.
Bukan saja tadi pagi, tapi kemarin ketika kami menghadirkan saksi dan ahli.
Ketika teman-teman paslon 1 menghadirkan saksi dan ahli.
Kita melihat bahwa banyak sekali.
Persoalan yang perlu kita pertanyakan.
Salah satu yang kami kemukakan tadi adalah ketika bicara mengenai integritas.
Tidak adanya beberapa fitur yang penting dan harus ada pada setiap proses Sirekap itu sendiri.
Tidak adanya fitur validasi.
Nah, bagaimana ini kita bisa persoalkan ya?
Kalau kita tidak punya fitur validasi.
Nah, ini juga satu hal yang buat kami ya.
Sangat kami pertanyakan gitu.
Nah, ketiga persoalan metadata.
Kemarin ahli kami dan saksi kami mengatakan bahwa tidak ada metadata.
Saksi dari pihak KPU ya, menyatakan ada metadata itu.
Nah, ini perbedaan tafsir semacam ini.
Perbedaan penjelasan semacam ini.
Ini membingungkan kita dan membuat kita wajar untuk meminta KPU ya, melakukan audit ya, forensik.
Audit digital forensik terhadap Sirekap ini.
Nah, kami malah mengusulkan kepada majelis hakim untuk mengkonfrontir saksi dan ahli yang kami hadirkan.
Saksi dan ahli yang dihadirkan oleh paslon 01, ya pemohon 1.
Dan saksi dan ahli yang dihadirkan oleh pihak KPU.
Hanya dengan konfrontasi ini kita bisa mendapatkan gambaran yang lebih jelas mengenai kontroversi Sirekap yang betul-betul membingungkan.
Dan menimbulkan banyak sekali kecurigaan terhadap KPU.
Nah, itu mengenai hal KPU tersebut.
Dan kedua, saya ingin katakan ya, bahwa Sirekap ini kan mahal sekali.
Teman-teman dari ITB punya kewajiban moral untuk tampil menjelaskan mengenai hal ini.
Teman-teman ITB tidak boleh lepas tangan dalam soal Sirekap ini.
Jadi menurut saya sebagai akademisi yang ikut sebagai vendor dalam persoalan Sirekap ini.
Mutlak mereka mesti tampil ke depan. Ya.
Karena uangnya bukan uang kecil gitu.
Ini bukan uang ya untuk proyek sederhana.
Ini proyek yang besar yang menyangkut ya integritas pemilihan umum itu sendiri.
Nah, kalau siang ini kita mendengar dari pihak Bawaslu.
Tadi sudah disebutkan bahwa baru pertama kali ada saksi yang dihadirkan dari Bawaslu.
Bawaslu ini kan pemberi keterangan.
Saya hanya ingin menambahkan satu hal saja.
Bahwa sebetulnya ya, Bawaslu yang punya peran sangat strategis itu memang tidak willing.
Tidak willing dan mungkin juga tidak mau melakukan pengawasan dengan efektif.
Ini dari semua data-data dan laporan yang kita terima.
Dalam permohonan kami, kami menyebutkan satu hari setelah pencoblosan tanggal 14 Februari.
Bawaslu itu mengeluarkan press release yang membuat 19 masalah yang terjadi pada saat pencoblosan.
Nah, itu tadi sudah dijelaskan sebagian dari itu.
Masalah pada TPS-TPS yang ada.
Dan menurut saya dengan puluhan ribu, ya, bukan persoalan pada pencoblosan itu.
Sudah sewajarnya kita bisa dan punya alasan untuk melakukan pemungutan suara ulang.
Itu angka bukan kecil gitu, bukan 1.000, bukan 2.000.
Puluhan ribu angka, berbagai masalah yang diumumkan sendiri oleh Bawaslu.
Bawaslu seolah-olah menganggap itu persoalan sepele.
Ini menyangkut kedaulatan rakyat kita.
Satu suara pun ya, itu harus dihargai.
Tidak boleh kita menganggap satu suara atau 1.000 suara atau 1 juta suara itu tidak penting.
Indonesia, negara yang kita cinta ini, hidup karena rakyat mendukung dan menopang republik ini.
Kedaulatan itu ada pada rakyat.
Nah, Bawaslu kalau dia tidak bisa fungsional dan tidak bisa efektif, menurut saya Bawaslu perlu kita tinjau ulang keberadaannya.
Sehingga kita semua punya pengalaman, laporan kita tidak ditindaklanjuti oleh Bawaslu.
Nah, jadi kalau kami menuntut pemungutan suara ulang, memang banyak alasan ya, yang kita bisa kemukakan dan sudah kami sampaikan kepada majelis hakim.
Jadi mudah-mudahan majelis hakim yang mulia cukup arif, cukup bijaksana, dan cukup negarawan.
Dan melihat Indonesia sebagai satu taruhan ya, yang penting, yang sangat.
Atau tidak ya dibatalkan.
Ada dua highlight yang perlu.
Para pemohon kepada Bawaslu.
Lapor tidak memenuhi syarat formil.
Suruh dilengkapi, tapi tidak.
Bawaslu langsung mengeluarkan keputusan.
Sudah disampaikan dalam permohonan.
Highlight yang pertama. Yang kedua.
Tidak ada satupun saksi.
Persyaratan penerimaan pencalonan Gibran.
Dalil yang disampaikan oleh pemohon satu.
Dan pemohon 2 itu tidak dibantah.
Dan dengan tidak dibantah, maka dalam hukum acara.
Itu sesuatu yang terbukti dan diakui.
Silakan Pak Maqdir untuk menambahkan.
Saudara-saudara, saya cuma sedikit yang ingin saya tambahkan.
Saya kira benar apa yang dikatakan oleh Heru tadi.
Yaitu ketika kami hendak.
Menyampaikan diskualifikasi, ya, itu hampir tidak dibantah.
Bahkan tidak ada saksi dan juga tidak ada ahli yang membenarkan bahwa pencalonan Gibran itu bisa dianggap benar secara hukum.
Ini satu hal yang saya kira perlu sangat serius dan perlu kita cermati secara bersama.
Kemudian yang kedua, terhadap keterangan ahli IT tadi.
Kami pun juga bertanya tadi misalnya, bagaimana mereka bisa menjelaskan seperti diterangkan oleh ahli dan saksi IT yang kami hadirkan kemarin.
Ini ada sekitar lebih dari 23 juta suara ya, yang ini hampir seperti suara siluman.
Meskipun kita memang tidak tahu bahwa itu.
Merupakan suara dari 02 atau 03 atau 01.
Tetapi bagaimanapun juga adanya suara siluman ini membuktikan bahwa proses dan pelaksanaan pemilu kita sampai pada proses dan pelaksanaan penghitungan suara.
Sementara KPU dan kawan-kawan kita dari 02 menganggap bahwa ini proses.
Kita di sini adalah sengketa hasil.
Nah, kalau ini ada hal-hal yang tidak benar seperti ini, bagaimana kita menganggap bahwa hasil itu adalah benar?
Yang ketiga yang saya ingin sedikit tambahkan.
Saya dalam satu pertemuan dengan Bawaslu beberapa waktu yang lalu.
Terhadap kampanye yang dilakukan oleh Presiden.
Ketika beliau bicara tentang kampanye dan untuk PSI.
Tadi pun tidak ada jawaban.
Ini menunjukkan bahwa, ya saya khawatir bahwa mereka nggak berani.
Gitu loh ya. Kalau mereka nggak berani, ngapain gitu loh Bawaslu ini tetap ada.
Sementara itu adalah fungsinya mereka. Ya. Saya
Saya kira ini mari kita lihat ini secara.
Atau teguran itu tidak cukup.
Sebab ya kita tidak tahu apakah memang ada pengaruh ya terhadap kampanye Presiden Jokowi tentang PSI.
Saya kira kita belum pernah mendengar hasil penelitian seberapa signifikan hasilnya itu.
Tetapi bagaimanapun juga ini adalah satu cacat yang dipelihara oleh aparat kita.
Saya kira ini yang harus menjadi hal.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sore ini kami dapat membuktikan.
Di samping kemarin oleh ahli, baik ahli pemohon 1 dan pemohon 2.
Kemudian oleh saksi pemohon satu maupun pemohon dua.
Hari ini kita patut berterima kasih kepada saksi dari Bawaslu.
Karena banyak mengungkapkan fakta-fakta yang amat luar biasa.
Karena pertama, dalil kita itu berkaitan dengan upaya melanggengkan kekuasaan dinasti Presiden Jokowi.
Mendorong anaknya untuk mencalonkan.
Diri sebagai calon wakil presiden Republik Indonesia.
Karena terbukti tadi sudah disampaikan oleh Mas Heru.
Baik KPU termohon maupun Bawaslu.
Tidak ada satupun saksi maupun ahli membantah bahwa pencalonan Gibran itu adalah sah secara prosedural.
Sehingga karena tidak sah secara prosedural.
Yaitu kepastian hukum yang adil.
Sebagaimana diatur pasal 28D ayat 1 Undang-Undang Dasar 45.
Kawan-kawan, rekan-rekan wartawan sekalian.
Bahwa hari ini kita menyaksikan peradilan tata negara.
Sehingga pembuktiannya itu tidak mungkin kita membuktikan seluruh Indonesia.
Apa yang terjadi sesungguhnya terjadi.
Tapi kami dengan amat sangat meyakinkan.
Bahwa kami mampu membuktikan bahwa telah sungguh-sungguh terjadi pelanggaran serius terhadap konstitusi.
Yaitu terutama prinsip-prinsip langsung, umum, bebas, rahasia.
Sebagaimana diatur pasal 22E ayat 1 Undang-Undang Dasar 45.
Presiden Jokowi untuk memenangkan anaknya.
Sampai aparatur desa terbukti.
Tadi semuanya ada pola kecurangan yang sama. Ya.
Jadi kita membuktikan bola kecurangan pemenangan 02 dari mobilisasi struktur kekuasaan.
Di samping mobilisasi dari presiden.
Juga adalah mempolitisasi bansos secara masif.
Inilah sumber kenapa 03 mendapatkan
Mendapatkan 5,8%.
Jadi kita mampu membuktikan bahwa hasil pemilu 2004 ini diperoleh dengan cara-cara yang sungguh melanggar konstitusi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jadi kawan-kawan sekalian ya.
Kita dua kali sidang lagi ya.
Kita hanya melihat para menteri mengkonfirmasi apa yang kita dalilkan.
Kita ulang pemungutan suaranya.
Dan yang harus kita pahami ya.
Dalil kita itu mengenai pelanggaran terhadap konstitusi.
Prinsip-prinsip konstitusi dan ada tiga hal yang menonjol.
Satu, soal pencalonan Gibran.
Sampai detik ini tidak dibantah.
Mestinya yang paling membantah itu adalah KPU.
Sebagai pihak yang melaksanakan prosesi pendaftaran tersebut.
Rupanya dia mengikuti pendapat Profesor Yusril Iza Mahendra.
Kalau memang ini adalah putusan yang kontroversial.
Dan penetapan ini adalah penetapan yang kontroversial juga.
Bawaslu misalnya dan jajarannya.
Berupaya mengalihkan perhatian dan lain sebagainya.
Mengatakan jemputan sebagai Menteri Pertahanan dan lain sebagainya.
Memang dipikir kita anak kecil semuanya, ya kan?
Kita pahamlah yang seperti itu.
Bagaimana struktur kekuasaan itu bergerak.
Dan itu sejak Oktober.
Makanya kemudian kenaikan elektabilitasnya luar biasa.
Memerlukan input yang luar biasa untuk menaikkan elektabilitas yang luar biasa juga.
Jadi tidak proven kalau mengatakan.
Karena Prabowo ikut berapa kali.
Lalu kemudian dia memiliki elektabilitas tinggi.
Menurut survei EF Saifullah Fatah.
Dan kemudian naik terus sampai 58.
Ketika bansonisasi dan penetapan Gibran dilakukan.
Tidak perlu kita buktikan bahwa kejadian itu ada atau tidak.
Karena kejadian itu di seluruh Indonesia.
Nanti Jumat itu akan dikonfirmasi.
Kemudian bagaimana governance pendistribusiannya.
Apakah memang sesuai dengan tupoksi?
Termasuk data penerima manfaat.
Dengan tujuan mengentaskan kemiskinan atau tidak.
Atau mengatasi hal-hal yang luar biasa.
Ataukah karena memang untuk tujuan elektoral?
Itu akan terlihat dengan mudah sesungguhnya.
Nah, yang ketiga mengenai Sirekap.
Ada paradoks luar biasa soal Sirekap.
Jadi Sirekap itu paradoksnya luar biasa.
Ahli dan saksi kita sudah membuktikan.
Bahwa terjadi kerusakan luar biasa.
Ada perubahan angka sampai 400 ribuan kali.
Itu ada 154.541.
Dan itu sebenarnya tidak dibantah juga.
Oleh ahli dan saksi dari pihak KPU tadi.
Dan ini makin menunjukkan bahwa Sirekap bermasalah.
Dan dalil kami yang mengatakan bahwa.
Sirekap memandu atau menjadi panduan kecurangan.
Lalu kemudian manual mengikuti.
Dalam hal bagaimana manual bekerja untuk menentukan angka-angka tertentu.
Ini dikabulkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Ya, mudah-mudahan tidak ada pertanyaan lagi ya.
Karena itu akan menjadi terang benderang nanti kita.
Bagaimana proses penganggaran bansos.
Yang digelontorkan awal Januari, Februari itu.
Apakah sudah masuk mata anggaran?
Itu nanti biar Menteri Keuangan.
Siapa yang berhak menentukan siapa yang mendapatkan bansos itu?
Termasuk BLT El Nino dan beras yang 10 kilo itu.
Itu seharusnya kalau dalam undang-undang.
Itu adalah kewenangan dari Menteri Sosial.
Kenapa Menteri Sosial gak dilibatkan?
Nah, itu biar besok Menteri Sosial menjelaskan itu.
Yang kedua adalah berkaitan dengan
Nanti besok akan hari Jumat ya.
Sebab kalau ini kita biarkan.
Kalau cara-cara kecurangan.
Maka demokrasi konstitusional kita akan berakhir.
Reformasi 98 yang kita perjuangkan.
Oleh karena itu, hari ini.
Daulat rakyat dan daulat hukum.
Berada di tangan Mahkamah Konstitusi.
Untuk menyelamatkan republik ini.
Kalau ini tidak dihentikan.
Siapa pun yang memegang kekuasaan.
Ya, belak-belakannya itu kita saksikan hari Jumat.
Kita saksikan, mudah-mudahan betul-betul jujur.
Inilah yang diadili Mahkamah Konstitusi.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mereka alami dan mereka laksanakan.
Sedemikian rupa secara cermat.
Melaksanakan pemilu ini dengan damai.
Dapat dipertanggungjawabkan secara hukum.
Dan paslon 3 yang telah.
Kepada majelis hakim yang mengadili.
Wah, seolah-olah heboh.
Dan ahli dari KPU maupun dari Bawaslu.
Ada tambahan dari ketua tim kami.
Baik, terima kasih.
Apa yang dilakukan oleh KPU dan Bawaslu.
Meringankan beban kerja kami.
Oleh pemohon satu dan pemohon dua.
Dan di pengadilan ini adalah.
Yang seluas-luasnya untuk membuktikan.
Apa yang dia narasikan, bahkan apa yang dia
Menghadirkan ahli dan saksi.
Pemohon 1 dan pemohon 2 dibantah.
Oleh saksi saksi dan ahli.
Dari KPU dan Bawaslu.
Dan sekali lagi akan membantah.
Dan argumen yang diajukan.
Oleh pemohon 1 dan pemohon 2.
Dan pihak terkait dalam persidangan ini.
Keyakinan kami bahwa kami sebenarnya.
Maupun dari segi bukti-bukti yang dihadirkan.
Pihak pemohon satu, pemohon dua.
Mendengar bahwa empat menteri.
Justru akan berbalik dengan kehadiran para menteri itu.
Dengan Menteri Keuangan dan menteri yang lain.
Dan kita akan lihat juga.
Bagaimana sikap dari para anggota DPR.
Dan yang terkait dengan bansos.
Persidangan yang menarik dan mudah-mudahan.
Segala fakta, segala kebenaran.
Persidangan kita sudah berjalan.
Walaupun harinya masih belum separuh.
Akhir daripada perkara ini.
Bahwa begitu banyaknya kelemahan-kelemahan daripada permohonan yang diajukan mereka.
Dalil-dalil yang mereka ajukan.
Tapi saya berapa hari ini masih nunggu sebenarnya konfirmasi dari Bawaslu.
Apakah betul bukti bukti yang mereka ajukan ini bisa terbantahkan oleh Bawaslu?
Ini terus terang aja kita menantikan dan 2 hari ini.
Ternyata setelah melihat hari ini.
Saya tidak menyangka begitu mudahnya Bawaslu membantah semua tuduhan-tuduhan.
Kecurangan-kecurangan yang dilakukan oleh paslon 02 ataupun melalui pemerintah dalam kasus ini.
Saya melihat pemohon 1 dan 2 mungkin sudah mulai kehilangan akal.
Sehingga yang mereka tampilkan ketika memeriksa saksi bukan lagi pertanyaan.
Tapi sudah mulai narasi-narasi.
Mulai dari pagi hari narasi tentang Sirekap adalah alat bantu kecurangan.
Kemudian tidak jujur dan adil dan sebagainya.
Nah, itu kelihatannya sudah habis lah.
Sudah boleh dikatakan kita sudah bisa simpulkanlah bahwa tidak ada lagi dalil-dalil mereka bisa tampilkan.
Seperti Pak Yusril bilang.
Kita punya 8 saksi.
Yang 8 ahli, 6 saksi.
Ya, 8 ahli, 6 saksi.
Dan itu akan kita tampilkan ke ahli-ahli ini.
Untuk bisa memberikan dukungan dari setiap dalil yang kami ajukan di dalam permohonan kami.
Untuk membuktikan semua dalil-dalil yang disampaikan.
Jadi tidak akan ada saksi maupun ahli yang bercerita di awang-awang.
Semuanya ahli bercerita tentang kami dalilkan A.
Ada saksinya menyatakan dalil A itu.
Kami dalilkan B, ada ahli yang bisa mencerahkan B itu.
Jadi Anda nanti besok itu kalau mengikutinya.
Akan terlihat nih, mulai dari kompetensi absolut.
Perkara itu akan terlihat dari urutan-urutan ahli dan saksi-saksi yang kami ajukan.
Jadi saya yakin dan percaya bahwa sudah setengah jalan ini.
Kami yakini sudah boleh dikatakan belum bertanding.
Kita sebenarnya sudah menang ini, belum ya.
Tapi kan kita punya, as a lawyer kan kita bisa.
Selain insting, intuisi, tapi juga logika dan juga dalil.
Yang berdasarkan bukti-bukti yang ada.
Jadi mudah-mudahan nantinya pemilu ini akan berakhir dengan cepat.
Akan bisa diakhiri terpilihannya Pak Prabowo ini bisa.
Dan ada yang mengatakan dia presiden elect dalam sengketa.
Tapi nanti mungkin sebelum tanggal 24.
Dia tidak lagi hanya presiden dan sengketa.
Tapi dia presiden elect yang betul-betul akan dilantik.
yang betul betul akan dilatih tanggal dua puluh oktober dua ribu dua puluh empat
Itu yang ingin saya sampaikan ya. Sukses selalu semuanya buat bangsa Indonesia.
Yang boleh mengajukan itu bukan Anda, kan gitu.
Jadi sebab konsekuensi hukumnya kan beda.
Kalau mereka yang mengajukan pihak-pihak ketiga tersebut.
Maka berarti kan pengadilan yang disuruh membuktikan dalilnya dia.
Maka para pihak bisa menanyain saksi saksi tersebut.
Tapi dengan ini, dengan ditolaknya permohonan dari pihak 01 dan 02.
03 ya, dari pemohon 1, pemohon.
Dan kemudian mahkamah yang mengambil keputusan sendiri untuk memanggil.
Pak Ibu Sri Mulyani, Ibu Risma, Pak Hartarto, dan yang lain.
Maka kami menjadi confirm dan confident.
Karena kami yakin dengan hadirnya beliau-beliau itu.
Kami yakin mereka akan bisa menerangkan yang sebenarnya yang terjadi.
Dan semua masyarakat Indonesia akan mendengar.
Apa itu PJ, bagaimana prosesnya.
Dan itu baik sekali buat bangsa ini.
Sehingga keterpilihan Pak Prabowo nanti dan kemenangannya.
Akan menjadi pure pure kemenangan yang murni.
Jujur, dan adil di republik ini.
Ya, cukup ya? Oke, terima kasih. Saya, My Sister Tarigan.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV, dan media streaming lainnya.